Ribuan warga Tasikmalaya memeriahkan Karnaval Budaya dalam rangka ulang tahun Kota Tasikmalaya, Jawa Barat dengan tema Payung Geulis.
Betul sekali, dan semua peserta karnaval ini harus menyertakan payung gelis dalam kostum yang dikenakan untuk mempromosikan produk industri kreatif khas Tasikmalaya.
Ribuan warga Tasikmalaya sejak Sabtu pagi sudah memenuhi Jalan Haji Zainal Mustafa, Tasikmalaya untuk menyaksikan kemeriahan karnaval budaya yang digelar rutin setahun sekali.
Acara perayaan ulang tahun Kota Tasikmalaya yang ke-15 ini menampilkan peragaan kostum karnaval karya desainer lokal Tasikmalaya.
Tema karnaval tahun ini adalah Payung Gelis. Semua peserta karnaval harus menyertakan payung gelis bersama kostum yang dikenakan.
Saya konsepnya dari bahan-bahan batik yang jadi limbah tapi bisa dibikin fashion karnaval. Saya mengambil dari fashion flora dan fauna.
Setiap tahun Karnaval Ulang Tahun Kota Tasikmalaya mengambil tema berbeda.
Tahun ini, pemerintah Kota Tasikmalaya memilih tema Payung Gelis untuk mempromosikan salah satu produk industri kreatif khas Kota Tasikmalaya tersebut.
Hari ini bagian dari rangkaian Hari Jadi Kota Tasikmalaya yang ke-15. Jadi hari ini adalah helaran budaya, kami namai Tasik Culture Carnival. Jadi mengetengahkan khasanah budaya Kota Tasik.
Karnaval diakhiri dengan menggelindingkan bola raksasa yang terbuat dari anyaman bambu.
Ini adalah simbol.
Agar kerajinan khas Tasikmalaya bisa menggelinding ke seluruh penjuru dunia.
Karnaval bertema budaya ini diharapkan bisa menarik minat wisatawan dan mendorong para pelaku industri kreatif di Tasikmalaya untuk berinovasi dan meningkatkan kualitas karya mereka.